Belum lama ini masyarakat ramai mengeluhkan tagihan listrik yang membengkak.
Banyak yang menilai tagihan tersebut naik tak masuk akal, melebihi tagihan biasa.
Seperti yang dirasakan Ira, seorang financial planner yang harus bekerja dari rumah.
Ia mengaku tagihan listriknya meningkat dua kali lipat dibandingkan hari biasa.
Hal tersebut terjadi akibat meningkatnya penggunaan listrik di rumah.
Mulai dari AC, televisi, lampu, hingga melakukan virtual meeting atau bekerja dari rumah. Jadi mau nggak mau ya kayak AC 24 jam itu pasti aku nyala terus. Terus TV tiap hari dinyalain. Mandi itu lebih sering karena kan abis keluar, baru aja keluar di jalan, abis beli-beli ke Carrefour aja itu cuci tangan, mandi sehari itu aku selalu menggunakan water heater.
Terus virtual dari jam 10 itu udah start. Untuk bisnis, untuk virtual sama tim, meeting sama klien.
Semua-muanya itu aku sehari itu bisa sampai 5 kali meeting dari Zoom.
Nah, mau nggak mau kan, bulan ini tuh aku bayar bisa 2 kali lipat dari bulan sebelumnya.
Lumayan banget sih, pokoknya semenjak corona ini.
Dari biaya listrik, biaya internet, itu melambungnya lumayan banget.
Dari 500 jadi 1 juta.
PLN I Made Suprateka menjelaskan PLN memastikan tidak ada kenaikan listrik selama PSBB.
Kenaikan tagihan yang dialami pelanggan disebabkan meningkatnya konsumsi listrik.
Akibat kebijakan bekerja dari rumah.
PLN mencatat selama WFH terjadi peningkatan listrik hingga 50%.
Majority adalah sekitar 30% sampai 50%.
Persen sampai 60% ada.
Tetapi yang paling besar itu kenaikan itu antara 30 sampai 50%.
Tetapi ada memang yang teriak sampai 100%.
Nah, ini satu orang yang tidak begitu kencangnya segera mati kan.
Nah, seolah-olah itu yang menjadi.
Tapi kita lihat sudah mapping, petakan jumlah para pelanggan yang kenaikan listriknya.
Itu antara 30, yang mayoritas 30% dan 50%.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Institute for Essential
Service Reform.
Memberikan tips hemat yang bisa diterapkan masyarakat.
Agar tagihan listrik tidak membengkak.
Penggunaan perangkat listrik seperlunya menjadi salah satu tips hemat listrik.
Apa yang bisa kita lakukan untuk menghemat listrik saat work from home?
Yang pertama, kita harus menghindarkan penggunaan listrik jika tidak diperlukan.
Misalkan pada saat kita tidak membutuhkan lampu untuk penerangan selama kita bekerja.
Atau beraktivitas, maka kita tidak perlu menyalakan lampu tersebut.
Tapi memanfaatkan pencahayaan alami yang masuk ke dalam rumah atau ruangan di mana kita beraktivitas.
Sedapat mungkin kita optimalkan pencahayaan alami yang ada.
Kecuali jika benar-benar dibutuhkan baru kita menyalakan lampu.
Yang kedua, yang sering kali juga kita lupa.
Adalah kalau kita sudah menyalakan sesuatu, ketika kemudian tidak dipakai.
Maka kemudian kita lupa mematikan alat atau perangkat tersebut.
Ini yang menyebabkan konsumsi listrik juga meningkat.
Oleh karena itu, semua harus memastikan bahwa ketika kita tidak memerlukan atau tidak lagi menggunakan perangkat listrik atau peralatan listrik.
Itu bisa segera dimatikan ya.
Diharapkan dengan adanya tips tersebut.
Masyarakat bisa lebih berhemat dan bijak dalam menggunakan listrik di tengah pandemi. Novana Yantaka, Windri Hawadis,